Susah juga untuk menilai apakah setuju atau tidak setuju dengan pendapat dari Kak Seto.
Kalau melihat kasus tentang YY nya sendiri, rasanya sepertinya pelaku ini siapa pun dia ini harus dihukum berat, begitu kan.
Tapi kalau soal kemudian disangkutkan dengan ujian nasional, gimana? Kalau menurut Hera gimana?
Ya, kalau menurut saya seolah-olah kita hanya menempatkan kesalahan itu hanya di pundak anak itu.
Padahal anak itu harusnya ada intervensi ataupun ada keterlibatan orang tua.
Negara juga ada di sana. Negara.
Itu ada merupakan wilayah termiskin loh Indra, Bengkulu.
Jadi kemiskinan dan kebodohan itu Terus saja memangsa banyak anak di Indonesia. tidak langsung ya di situ.
Kita masih ke informasi tersebut, Indra.
Sementara itu sidang vonis terhadap 7 terdakwa pelaku anak-anak dalam kasus pemerkosaan dan pembunuhan gadis di Bengkulu.
Akan segera dilaksanakan besok oleh Pengadilan Negeri Curup.
Baik keluarga korban maupun keluarga terdakwa meminta putusan hakim seadil-adilnya.
Orang tua korban meminta para terdakwa dihukum berat, tidak cukup dengan hukuman penjara 10 tahun.
Namun keluarga salah satu terdakwa.
Bersikeras anaknya tidak bersalah.
Ayah dari terdakwa yang anaknya putus sekolah di kelas 2 SMK ini menduga ada rekayasa di balik pengungkapan kasus ini.
Sebanyak 7 dari 14 terdakwa yang masih berusia anak-anak dituntut hukuman 10 tahun penjara.
Meski dikenakan pasal berlapis, yaitu pasal 82 Undang-Undang Perlindungan Anak.
Serta pasal 338 KUHP tentang pembunuhan.
Sistem peradilan pidana anak tidak mengatur hukuman di atas 10 tahun penjara.
Tapi aku mohon dengan para pengadilan.
Hukumlah dio yang seberat-beratnyo.
Dengan keadilan ini.
Aku minta keadilan, hukumlah yang seberat-beratnya.
Aku tidak terima, aku keberatan.
Kalau 10 tahun aku keberatan.
Aku minta hukum mati, hukum penjara seumur hidup.
Salah buktinya tidak ada.
Nah, itu, Pak.
Kalau ada buktinya, apa kan pakai otopsi.
Apa tuh yang korban tuh.
Keterangan anak aku tu kan.
Dio kan dak melakuinyo.
Tuhan demi Tuhan lah dio ngomong kan idak.
Cuman dio dak pacak dak ngaku.
Kalau dak ngaku, dio ngomong, "Anakku mati."
Digepuk oleh petugas polisi POT.
Lain dituntut 10 tahun penjara.